Ya, sudah ada Ketua Badan Kehormatan DPRD DKI Jakarta Ahmad Nawawi.
Yang akan berbincang langsung terkait dengan hal itu.
Selamat malam, Pak Nawawi.
Iya, Pak Nawawi, sebenarnya apa sih Pak yang menjadi dasar
Dari surat rekomendasi yang menyatakan bahwa William Aditya ini diduga melanggar kode etik.
Apa saja yang dilanggar oleh William?
Yang menceritakan bahwa William melanggar kode itu siapa?
Informasi yang didapat bahwa William melanggar kode etik itu siapa yang ngomong?
Ada pelanggaran yang dinyatakan atas yang dia lakukan.
Bahwa sebenarnya seperti apa, Pak?
Apakah memang yang dia lakukan itu melanggar kode etik atau seperti apa, Pak?
Jadi begini, William memang sudah kita undang.
Undang datang ke ruang BK.
BK itu menerima pengaduan dari masyarakat hari Senin.
Terus Selasanya kami undang seluruh anggota BK yang 9 orang itu rapat untuk membahas.
Ya, membahas tentang pengaduan masyarakat.
Setelah itu kami undang Williamnya ke PK untuk menjelaskan dalam rangka klarifikasi.
William cukup baik.
Bisa menjelaskan semua.
Nah, pertanyaan dari PK itu kami itu.
Kenapa Anda sudah mengunggah KUHPPAS yang masih dummy?
Yang masih pra pembahasan gitu.
Yang sebenarnya dummy itu bisa saja setelah bahas jadi nol, itu biasa gitu.
Nah, itu alasannya karena kami sudah 4 kali bersurat pada Bappeda, Pak.
Tidak dapat jawaban gitu.
Suratnya sudah saya minta.
Itu ya suratnya pemerintah.
Dan saya mengunggah ke website itu karena kami juga sudah melihat Bappeda sudah mengunggah lewat website itu walaupun masih dikunci gitu ceritanya.
Nah, jadi saya pikir karena Bappeda juga sudah mengunggah.
Dan sebagainya sudah milik publik.
Boleh dong kita harus tahu.
Gitu loh ceritanya.
setelah saja menjawab
Terus kami rapat lagi hari berikutnya khusus, tapi William sudah selesai lah.
Artinya William kan cukup menjelaskan aja kan apa yang dia lakukan gitu aja.
Setelah William menyampaikan banyak tentang apa yang dia lakukan itu, kami rapat ulang seluruh anggota BK untuk saling memberikan.
Masing-masing anggota kan berpendapat berbeda-beda.
Anggotanya itu kan 9 utusan fraksi.
Jadi seluruh fraksi ada utusannya satu-satu-satu di BK itu gitu.
Termasuk PSI juga ada Pak Agus Hamonangan itu.
Dari banyaknya kesimpulan anggota BK itu.
Akhirnya ada kesepakatan yang sama.
Bahwa seluruh anggota BK mengapresiasi.
Sifat kritisnya William gitu.
Jadi kritisnya anggota dewan itu kan wajib sifatnya.
Karena di dalam tatib dewan itu bunyi.
Ya, di pasal 13 ayat 2 gitu bunyi.
Hanya memang Komar harus adil.
Dan harus proporsional gitu saja.
Kemungkinan kenapa Bappeda tidak menjawab suratnya William?
Mungkin karena tahu William bukan Komisi E.
Bukan tugasnya dia.
Walaupun boleh anggota dewan siapa saja.
Tapi kan sudah dibagi tugas-tugasnya.
Menangani bidang ini.
Bidang ini komisi.
Dibagi-bagi saja.
Mungkin karena itu gitu ya.
Iya, terus apa, Mbak?
Ya, tadi Pak Nawawi kan menyatakan bahwa sebenarnya salah satu
Hal yang kemudian.
Dinyatakan bahwa adanya dugaan pelanggaran kode etik ini.
Karena memang William ini adalah anggota Komisi A ya Pak ya.
Sementara yang dikomentari ini adalah terkait dengan Komisi E gitu.
Tadi Bapak sudah sedikit menyatakan.
Terkait hal itu.
Tapi sebenarnya Pak,
Apakah seorang anggota DPRD ini tidak bisa mengkritik lintas komisi?
Atau seperti apa?
Karena tadi Bapak menyatakan bahwa boleh sebenarnya.
Tapi di sisi lain sebaiknya tidak.
Jadi sebenarnya aturannya seperti apa sih, Pak?
Karena semua anggota.
Yang 9 pun juga berbeda-beda pendapatnya gitu.
Rapat terakhir itu.
Lantas posisi William itu kayak apa gitu aja.
Apakah melanggar kode etik atau tidak kan itu.
Karena di dalam tatib DPRD juga tidak bunyi satu-satu gitu ya.
Tidak ada yang bunyi secara detail.
Yang melanggar kode etik itu adalah A, B,
Itu nggak bunyi gitu aja.
Sampai kemarin itu.
Setelah suratnya selesai.
Itu seluruh anggota BK mengapresiasi terhadap kritisnya.
Statementnya yang keluar melalui medsos dan pers itu.
Mungkin gitu ya.
Dianggap tidak proporsional.
Karena ada kalimat itu.
Di dalam.
jadi sebenarnya william
Proporsional mungkin pembagian itu.
Karena ada komisi-komisi kan gitu.
Dari hasil rapat tersebut yang juga menghadirkan William di dalamnya.
Setelah itu kan diadakan rapat.
Apakah melanggar atau tidak.
Keputusannya melanggar atau tidak, Pak?
Tidak disebutkan secara.
Mengatakan melanggar kode etik.
Supaya pada saat kita akan mengunggah barang-barang yang masih mentah.
Ini kan barang mentah KUHPPS itu.
MOU juga belum gitu.
Kan masih bisa.
Dikomunikasikan lewat telepon.
Mungkin telepon gubernur.
Mungkin telepon kepala dinas.
Yang berkaitan dengan anggarannya dinas itu.
Siapa dinas mana saja umpamanya.
Karena anggota dewan tingkat provinsi, kabupaten, kota itu beda dengan anggota DPR kan.
Anggota dewan di tingkat provinsi dan kabupaten kota itu.
Menurut undang-undang itu sejajar.
Pemerintahan di daerah.
Jadi unsur penyelenggara pemerintahan di daerah.
Sehingga kalau ada kekeliruan pun nantinya kalau sampai.
Kalau sampai tidak dikritis habis.
Yang keliru juga dua-duanya antara pemerintah dan legislatif kan.
Nah, kalau ada salah satu di antara melakukan kekeliruan,
Mungkin gubernur, mungkin kepala dinas, atau mungkin anggota dewan.
Itu kita lihat karena ini barang itu masih bisa dibahas.
Bisa ditelepon, bisa dikomunikasikan.
Ya kita komunikasikan dulu.
Atau mungkin William saya disarankan oleh di dalam forum.
Bisa saja nanya dulu, konsultasi dulu dengan orang orang yang senior.
Itulah kira-kira semacam gitu.
Pada waktu kita ketemu dengan William.
Williamnya cukup kooperatif betul, bagus.
Dan kami juga tidak menyalahkan betul William gitu.
Baik Pak, terakhir ini kemudian apa langkah selanjutnya atau tahapan selanjutnya yang dilakukan?
Setelah adanya hasil rapat tersebut.
Apa yang akan dilakukan terkait hasil tersebut?
Dilaporkan kepada pimpinan dewan.
Sudah saya bawa kemarin dengan Pak Wakil saya gitu.
Sampai ke lantai 10 ternyata Pak Ketua Dewan sedang keluar dengan sekda katanya gitu.
Berarti rencananya akan dikirimkan kapan nih, Pak?
Pasti mungkin ya.
Mungkin besok atau tadi.
Ya, barangkali gitu ya. Saya sudah perintahkan sama wakil itu kalau saya nanti nggak datang.
Saya nggak ada acara.
Tolong Pak Wakil bisa menyampaikan juga boleh.
Baik, terima kasih banyak Pak Ahmad Nawawi yang sudah bergabung bersama kami di sini.
Ketua Badan Kehormatan DPRD DKI Jakarta.
Kita masih akan terus menunggu ya Pak ya.
Bagaimana kemudian perkembangan dari hasil rapat tersebut?
Setelah nanti disampaikan kepada pimpinan DPRD DKI Jakarta.
Terima kasih Pak, selamat malam.